Pasar Bendungan Hilir biasanya dikenal sebagai salah satu titik pusat penjualan takjil atau kudapan berbuka puasa.
Namun di tahun ini di tengah merebaknya wabah COVID-19 dan juga penerapan pembatasan sosial berskala besar.
Mereka, para pedagang dan juga para pembeli masih berupaya agar kawasan ini tidak hilang dari julukannya sebagai pusat penjualan takjil selama bulan Ramadan.
Penerapan pembatasan sosial berskala besar untuk memutus pandemi COVID-19 berdampak pada aktivitas masyarakat, khususnya di bulan Ramadan.
Tempat-tempat penjajah takjil yang biasanya ramai seperti Pasar Bendungan Hilir dan kawasan Masjid Cut Mutia tampak tak seramai tahun-tahun lalu.
Meski demikian, beberapa penjual makanan ringan berbuka puasa tetap hadir untuk menjamu pembeli di tengah himbauan untuk tetap menjaga jarak.
Alhamdulillah sih habis, ya lumayan lah. Oh, ada, nggak boleh di bahu jalan. Kalau ini kan kita kebetulan karena di masuk ke dalam rumah, di halaman rumah boleh.
Protokol kesehatan pun mereka terapkan dengan menghimbau agar menjaga jarak tetap aman, menggunakan masker, dan menyiapkan hand sanitizer di lapak dagangan.
Pembeli pun tak ketinggalan mempersiapkan diri.
Keluar rumah untuk membeli takjil.
Ya paling sekarang sih nggak terlalu ribet kayak dulu ya. Dulu kan mungkin banyak ya pilihannya, sekarang kan agak sepi sedikit.
Ya paling teh manis, lontong gorengan aja cukup udah.
Ya jaga diri aja lah, jaga jarak, sama ya siapin aja masker segala macam, ya jangan bersentuhan kalau bisa lah.
Mereka semua berharap pandemi ini akan berakhir sehingga rutinitas berburu takjil yang khas di bulan Ramadan dapat tetap dinikmati.